Sepertinya virtual assistant menjadi fitur wajib bagi setiap smartphone masa kini.
Seperti Siri yang merupakan virtual assistant pertama yang diperkenalkan Apple sekitar tahun 2011.
Dan Samsung dengan Bixby dan juga Google dengan Google Assistant.
Baru-baru ini Google Assistant memperbarui fiturnya dengan menambahkan fitur bahasa Indonesia.
Lalu kita akan langsung coba fitur ini.
Baiklah, alarm untuk pukul 18 terpasang.
Kalau Anda mau freestyle, teman saya akan membantu.
Apakah kamu tahu lagu ini?
Aku belajar hal baru setiap hari.
Dengan kedua asisten ini memang ada beberapa perintah yang bisa dieksekusi di Siri dan tidak bisa dieksekusi di Google Assistant.
Dan juga sebaliknya. Hal tersebut dikarenakan memang kedua asisten ini memiliki teknologi yang berbeda.
Salah satunya adalah teknologi yang sudah diadopsi oleh Google Assistant, yaitu Natural Language Processing atau NLP.
Jadi konsep machine learning itu kan berarti dia programnya belajar semakin lama semakin bisa mengenali kata-kata.
Yang atau bahasa yang tadinya mungkin nggak diprogram secara langsung, dia bisa belajar, oh maksudnya dengan berkata ini dia something else.
Jadi misalkan Citos gitu, nggak harus bilang Cilandak Town Square, dia ngerti bahwa Citos itu refer ke Cilandak Town Square.
Tapi itu cuma contoh kecil gitu. Tapi semakin banyak orang menggunakan, dia akan semakin bisa memahami maksud kita tuh apa. Itu.
Bahkan pada event Google I/O 2018, Google Assistant versi tercanggih ini bisa melakukan reservasi, membooking sebuah salon hanya dengan menggunakan telepon. So how can I help you? Hi, I'm calling to book a women's haircut for a client. I'm looking for something on May 3rd. Sure, give me 1 second. Mm-hmm. Sure, what time are you looking for around? At 12 p.m. We do not have a 12 p.m. available. The closest we have to that is a 1:15. Do you have anything between 10 a.m. and 12 p.m.? Depending on what service she would like, what service is she looking for? Just a woman's haircut for now. Okay, we have a 10 o'clock. 10 a.m. is fine. Okay, what's her first name? The first name is Lisa. Okay, perfect. So I will see Lisa at 10 o'clock on May 3rd. Okay, great. Thanks. Great. Have a great day. Bye. Bagaimana? Sudah semakin mirip dengan manusia, bukan? Nova Nayantaka, Jakarta.